Tugas dari kantor Imigrasi Denpasar bersama Divisi Imigrasi Kanwil Kuham Bali.
Mendatangi salah satu hotel yang ada di Desa Tegalantang, Ubud, Bali.
Kedatangan mereka untuk melakukan pengawasan dan pemeriksaan terhadap warga negara asing yang tinggal di tempat ini.
Terlebih sebelumnya, Wakil Gubernur Bali sempat menyebut adanya aktivitas eksklusif wisatawan asing dengan sebutan Kampung Rusia.
Namun dari hasil pemeriksaan, petugas tidak mengindikasi adanya kampung Rusia seperti yang diduga sebelumnya.
Petugas hanya mendapati sekitar 50% warga negara Rusia yang menginap di tempat ini.
Selebihnya wisatawan asing dari berbagai negara. Dari hasil pemeriksaan oleh tim, di sini hanya 50% warga negara Rusia. Tapi imigrasi mengindikasikan itu nggak, Pak? Kita tidak pernah menyampaikan itu. Kita melakukan pengawasan terhadap seluruh warga negara.
Sementara pihak manajemen hotel juga membantah jika hotel ini menjadi kampung Rusia yang hanya menerima tamu Rusia.
Sebagai penyedia jasa pariwisata, pengelola mengklaim tidak bisa menolak pasar terlebih saat ini kunjungan wisatawan asal Rusia cukup mendominasi.
Di sini.
ketika kita menjelaskan kita tidak bisa menolak pasar
ketika kita menjelaskan kita tidak bisa menolak pasar
Kalau kampung mungkin ada banyak statement tertentu mengatakan kampung itu seperti apa.
Yang tinggal di sini loh, pindah-pindah, lagi orang baru, ada orang lain masuk, tidak tinggal tahunan.
Sebelumnya, Wakil Gubernur Bali menyebut ada kampung eksklusif yang seolah-olah dikuasai sekelompok WNA tertentu di Ubud, Bali.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Gianyar, Bali.